Warga Desa Kepunden, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah setiap hari mendatangi sumber mata air yang
Tak pernah mengering ini. Mereka rela berjalan kaki demi memenuhi kebutuhan air bersih. Meski
Debitnya kecil, sumber air ini menjadi pilihan terakhir warga ketika musim kemarau. Sudah sejak
3 bulan terakhir, warga setempat kesulitan mendapatkan air bersih lantaran sumur warga.
Mengering. Sedangkan bantuan air tak bisa datang setiap hari. Pada ke sini nyuci dan lain sebagainya.
Ambil air di sini juga karena sumbernya memang daerah sini, apa namanya, sumbernya cuma ini.
Satu-satunya. Kalau yang buat mandi itu ya bisa setiap hari udah habis. Tapi kalau cuma untuk
Buat masak, buat minum itu sih paling cuma bisa seminggu lah. Selain warga Desa Kepunden, sumber
Mata air ini juga dimanfaatkan oleh warga dari desa lain. Warga
Berharap agar masalah kelangkaan air ini bisa mendapatkan perhatian dari pemerintah.